Itu poin-poinnya. Jadi nggak apa-apa kalau misalnya menurut saya.
Komisi 9 DPR RI mendesak Kepala Badan Pengawas Obat dan Makanan.
Penny Lukito segera memberi izin persetujuan pelaksanaan uji klinik kedua dan ketiga vaksin Nusantara.
Para anggota komisi juga mendesak BPOM agar tidak mempersulit pengembangan vaksin Nusantara.
Menanggapi hal tersebut, Penny Lukito menegaskan.
Seluruh proses pengembangan vaksin termasuk vaksin Nusantara harus lolos tahapan yang berbasis ilmiah.
Tentunya kami harus berproses ya, Bapak Ibu sekalian, untuk pemberian uji klinik PPUK itu.
Karena bahannya kan baru diberikan.
Jadi bagaimana saya dipaksa untuk tidak mengikuti tata aturan yang berlaku?
Ini kan ada segera mengeluarkan, Bu.
Ya, segera ini, segera bukan berarti kami paksa Ibu langsung keluarkan tanpa proses.
Segera ini kami nggak mau.
Kenapa ada kata segera?
Jangan nanti keluar ini nanti di tahun 2022 atau 2023, Bu.
Itu poinnya kita.
Sebelumnya, Penny menyebut proses uji klinis pertama vaksin Nusantara tidak memenuhi kaidah klinis dalam proses penelitian dan pengembangan vaksin.
Menurut dia, dalam kaidah klinis pengembangan vaksin,
Setiap tim peneliti harus memiliki komite etik di tempat pelaksanaan penelitian dan bertanggung jawab atas keselamatan subjek penelitian.
Komisi 9 DPR pun memastikan nantinya akan terus mengawasi proses secara cermat dan mendorong BPOM.
Tidak hanya menempatkan diri sebagai lembaga pengawasan.
Kehadiran BPOM mendampingi langsung di lapangan dianggap bisa mempercepat.
Sekaligus mencegah birokratisasi proses untuk membantu mempercepat PPUK dan uji klinis fase lanjutan vaksin buatan anak bangsa.
Tim Liputan, CNN Indonesia.